Timbang nyuci sayuran doang. Ade, ya ilah ilah, orang saya nyuruh nyuci sayuran malah mbek.
Begitu mulai kontes ikan, kontes ikan, kontes hewan. Ya ampun, yang ngembek siapa? Lah itu tadi seorang bembek.
Begitu. Oh. Ya Allah ya Rabbana. Siti, yang ambil siapa? Ponakan positif no. No, lagi makan.
Tangga panjang, bukan kepala.
Kok datangnya ngomong-ngomong, Ustadz? Jadi saya nggak bisa persiapkan diri dong.
Haikal, kenapa jadi kamu yang bawa kambing?
Emang Pak De sama Ustadz Musa ke mana?
Tadi Pak De bantuin masak positif di dapur.
Habis itu Ustadz Musa suruh nitipin kambingnya ke saya, Ustadz.
Suruh iketin di pohon, Ustadz. Nah.
Abis itu Ustadz Musa nggak tahu ke mana lagi.
Mungkin dia kabur takut sama kambing ya.
Haikal, kalau emang kamu disuruh untuk ikat kambing.
Ya kamu ikut kambingnya, bukan malah nakut nakutin orang lain ya.
Dengar tuh Hekal.
Ya.
Sekarang kamu bantuin Haikal untuk ikat kambingnya.
Pak Ustadz, Dodot takut sama kambing, Pak Ustadz.
Dodot, kan di sana ada Haikal.
Haikal udah megangin tali kambingnya tuh.
Jadi kambingnya nggak mungkin.
Nyeruduk. Emang.
Pak Ustadz nggak tahu gitu sifatnya Haikal gimana.
Kan Ustadz udah tahu.
Dodot, ya, kamu nggak usah takut ya.
Karena salah satu menyelesaikan masalah itu adalah dengan menghadapinya.
Bukan malah menghindarinya ya.
Jadi kalau seandainya kamu punya masalah takut dengan kambing.
Maka kamu harus menghadapi kambing.
Bukan malah menghindari kambing.
Ya, kamu harus selalu yakin bahwa kita selalu dalam lindungan Allah Subhanahu.
Cepetan, lama banget.
Pergi.
Bombenya pergi.
Cuma nyeruduk doang.
Palingan pantatnya ding ding.
Dodot, jangan lari ya.
Sana bawa pergi, bawa pergi.
Terus terus.
Ya udah.
Mau kamu nih diseruduk.
Kalau talinya lepas.
Hanya kalau cepetan udah nih gini-gini.
Apaan sih, Dut?
Itu kambing itu serem.
Nanti diseruduk gimana?
Lah kalau udah keliling mah namanya tenang.
Itu siapa ngikat kambing di situ sih?
Bukannya dikandangin atau bagaimana?
Ntar jadi makan tanaman.
Eh, kambing.
Supaya semuanya jadi bersih.
Juga di
Eh, kita main karet yuk.
Amalia, kita itu harusnya beres-beres dan siap-siap buat sholat duha.
Habis itu kita masuk kelas, bukannya malah main karet kayak gitu.
Kamu tuh cerewet banget sih, bawel deh.

Lilis itu bukannya cerewet.
Tapi Lilis itu cuma mau ngasih tahu kamu.
Ayo, sekarang bagian aku yang loncat ya.
Lebih tinggi deh.
Awas, awas diseruduk ntar.
Awas, awas diseruduk ntar.
Kalau tidak terbang nanti kau disirudu sama kambing itu kan.
Untung, untung apaan jatuh kayak gitu.
Yang jelas kan udah ditolongin.
Udah lepas aja.
Nggak dilepas dari tadi?
Maaf Pasrikiti, namanya juga.
Utami lagi panik.
Yang nggak punya rasa Utaminya.
Orang dikejar sama kambing.
Untung kambingnya nggak suruh kamu berdua.
Waduh, kalau misalnya disuduk.
Benjol dong.
Eh, kambing. Eh, ya, yalah.
Justru itu yang saya mau tanya sama Ustadz Musa.
Kan itu tugasnya Ustadz Musa ngikat kambing.
Ustadz Musa ke mana?
Nah, anu, kebelet kambing apa Ustadz Musa yang kebelet?
Udah, sekarang udah aman kambingnya, Ustadz.
Udah diikat sama Haikal.
Haikal itu memang anak yang bisa diandalkan.
Baru sekali suruh selesai semua urusan dan perkara.
tangkep tangkep tangkep
Cepetan tangkap, cepetan.
Ditangkap dong, ah, ditangkap.
Ustadz, Ustadz Musa, kejar kambingnya, kejar.
Ya, mau ngejar.
Astagfirullahaladzim, Musa, Musa.
Ade, tolong bantuin apa Pade, cuciin tuh sayuran yang pada dipisiangin.
Gila, lagi ngurusin air dulu sebentar.
Lagian sih aturan mah kudu peka pada.
Jangan pakai disuruh-suruh mulu, namanya kerjaan kita berdua.
Elah, timbang nyuci sayuran doang.
Orang saya nyuruh nyuci sayuran malah mbe-mbean begitu.
Mulai kontes ikan, kontes hewan.
Yang ngembek siapa?
Lah itu tadi suara mbak.
Ya Allah ya Rabbana.
Siti, yang B siapa?
Sayuran buat santri makan, Pak De.
Dimakan kambing.
Ya Allah, Pak De.
Ya, Pakde. Ya, kambing terlepas, Pakde.
kejar kejar kejar aja padeh
Ya Ustadz.
Eh, aduh, kalian ini gimana sih?
Haikal, kan Ustadz udah suruh kamu tadi buat ngikat kambingnya.
Kok nggak diikat?
Tadi kita udah ikut Ustadz nih.
Udah ada saksinya.
Tadi udah diikat kok Ustaz. Kenceng.
Udah kita jalan, Ustadz.
Lah, tadi bukannya kita udah ikat kenceng ya?
Udah kenceng banget.
Udah, jangan banyak ngomong.
Haikal, sekarang kamu Ustadz perintahkan untuk cari kambing itu sampai ketemu.
Kalau nggak ketemu juga, kamu akan mendapatkan hukuman yang lebih berat daripada hukuman hukuman sebelumnya.
Selama kamu mondok di pesantren Kunanta.
Loh, loh, kok masih di sini ngapain?
Susah nih haidot nih.
Jamala.
Kamu kenapa ketawa sih?
Haikal itu lagi dimarahin sama Ustadz Ridwan sama Ustadz Musa.
Karena dia udah ngelepasin kambingnya Ustadz Musa sama Ustadz Ridwan.
Oh, jadi itu.
Aduh, cucian dulu, cucian dulu. Assalamualaikum.
Iya orangnya.
Apaan sih, Kak?
Kal, jangan dorong-dorong dong, Kal.
Pasti kamu mau ngisengin kita lagi.
Udah jujur aja deh, Kak.
Kita itu lagi nggak mau ngisengin kalian bertiga.
Sobri, itu ada kambing persis di belakang kamu.
Iya sob, kambing bukan kodok yang kecil begini loh.
Api.